Mau apa dia? Dia kenal sama mandor itu. Jamal, turun. Ya, Pak. Ada apa, Pak? Apa yang mau
Jangan ada hubungannya dengan Mas Prabu dan Mas Ihsan. Oh iya.
Percakapan mereka. Siapa tahu memang ada hubungan.
Dengan Mas Prabu dan Mas Isan. Enggak, Mira.
Tadi Rizky kan kakinya sakit, Non. Amira jadi cuman bantuin dia doang. Enggak, Man. Ini semua gara-gara aku, Man. Karena aku
Aku yang cengeng, makanya kayak gini. Masa cuma lihat kayak gitu doang aku bisa nangis sih? Tolong maafin aku ya, Man. Wah, buat apa, Non? Ya karena tadi aku udah megang tangan kamu di depan Amira. Ya aku tahu kalau kamu suka sama Amira.
Dan aku gak mau nanti Amira salah sangka sama aku, Man.
Zaira masih mikir aku suka sama Amira.
Aku berusaha untuk menahan nangis aku di depan Rizky.
Karena aku nggak mau.
Karena aku gak mau dia tahu, Man, kalau.
Kalau aku tuh suka banget sama dia.
Dan tadi di situ cuma ada kamu yang bisa nenangin aku.
Dan aku juga gak mikir akibat perlakuan aku kayak gimana.
Buru banget sih.
Aku benar-benar manusia paling bodoh.
Kenapa sih setiap kali seperti ini aku ngerasa sedih?
Padahal aku udah tahu.
Sampai kapan pun perasaan aku ke Non Zaira tuh gak akan pernah terbalaskan.
Sekali lagi aku minta maaf ya, Man.
Non nggak usah mikirin.
Soal itu ya.
Harusnya sih ini benar tempat dulu Mas Isan bekerja.
Sebenarnya aku dengar sendiri.
Aku dengar kalau orang yang nyuruh mandor di tempat ayah kerja buat bunuh ayah tuh.
Prabu Wijaya.
Mudah-mudahan aku bisa dapat informasi mengenai kematian Mas Ihsan.
Apa betul Mas Prabu ada sangkut pautnya dengan hal itu?
Siapa ya kira-kira yang bisa aku tanyai?
Udah.
Tuh, tuh, tuh, lihat.
Mandor, gurunya baru lagi.
Wah, ceweknya juga baru.
Pak Mandor jadi tajir banget ya?
Duit dari mana sih itu dia?
Dengar-dengar sih di backing sama pengusaha yang namanya Prabu Wijaya. Iya.
Itu mandor yang mereka maksud.
nah itu dia
Apa hubungannya orang itu dengan Mas Prabu?
Ya pastinya dia dapat duit banyak ya dari Prabu Wijaya itu.
Mas Prabu memberikan uang ke orang itu.
Harusnya kan Mas Prabu nggak kenal sama dia.
Bahkan proyek ini pun bukan proyeknya Mas Prabu.
Jangan-jangan benar apa yang dituduh oleh istri dan anaknya Iksan.
Kalau Pak Mandor memang disuruh Prabu Wijaya untuk bunuh si Iksan.
Bener tuh, masalahnya tepat banget waktunya.
Pada saat Pak Iksan meninggal, dia langsung mendadak jadi kaya.
Mungkin dapat bonus dari Pak Brawijaya kali ya.
Tega bener ya.
Bahkan teman-teman kerjanya Mas Ihsan mengatakan hal yang sama.
Kalau mereka pun curiga Mas Prabu yang membunuh Mas Ihsan.
Semua itu memang benar.
Kematian Mas Ihsan ada hubungannya sama Mas Prabu.
Gimana? Udah beres semuanya?
Ada masalah lagi nggak?
Nggak ada tuh, Pak.
Mandor itu pergi.
Aku nggak boleh kehilangan jejak mandor itu.
Mungkin aja aku bisa mendapatkan suatu petunjuk mengenai Mas Prabu dan Mas Isan.
Tapi gimana kalau ternyata hal itu benar?
Gimana kalau memang Mas Prabu yang sudah membunuh Mas Ihsan?

Ya, Pak.
aku mau jalan ya
Apa yang mau mereka bicarakan?
Apa jangan-jangan ada hubungannya dengan Mas Prabu dan Mas Ihsan?
Aku harus merekam percakapan mereka.
Siapa tahu memang ada hubungannya dengan Mas Prabu dan Mas Isan.
Jamal, kamu nggak pernah cerita ke orang lain, kan?
Soal masalah yang pernah saya tugaskan ke kamu itu.
Enggak. Enggak pernah sama sekali.
Apa ada masalah, Pak?
Atau ada orang lain lagi yang tahu soal ini?
Seharusnya masalah ini nggak ada yang tahu, Jamal.
Karena saya curiga, udah ada yang tahu.
Saya ingatkan sama kamu, Jamal.
Kalau ada orang yang nanya soal ini.
Kamu jangan pernah menyebut nama saya dan nama Prabu Wijaya.
Iya Pak, baik, baik. Saya ingat.
Mungkin ada kesalahan.
Mungkin aku salah dengar.
Kalau ada orang yang nanya soal ini.
Kamu jangan pernah menyebut nama saya dan nama Prabu Wijaya.
Enggak, aku nggak salah dengar.
Erlanda betul-betul menyebutkan namanya Mas Prabu.
Dia mengaitkan dengan kematian Mas Ihsan.
Yakin sekarang.
Mas Prabu pasti memang membunuh Mas Ihsan.
Allah.
Kau pembunuh ayah saya.
Kau pembunuh ayah saya.
Ternyata selama ini Amira benar.
Dia itu nggak sembarang menuduh Mas Prabu.
Kenapa Mas Prabu tega?
Jadi supir ternyata bosen juga ya.
Lebih banyak nunggunya. Mana si
Rizky suruh nunggu aku di sini.
Lagi. Astagfirullahaladzim. Kok aku
Malah ngeluh.
Sama Allah. Amira.